Terakhir, saudara, penusukan massal di Mall Sydney.
Saudara, seorang pria di Sydney, Australia melakukan penyerangan di sebuah mal pada Sabtu sore.
6 orang tewas dan 12 lainnya luka-luka.
Satu korban di antaranya terluka merupakan bayi berusia 9 bulan.
Joel Cauchi, pria berusia 40 tahun, melakukan penyerangan saat berjalan di sebuah pusat perbelanjaan di Sydney, Australia.
Peristiwa pada Sabtu sore ini pun langsung menggemparkan warga hingga kondisi Westfield di Bondi Junction pun sempat ricuh.
Penikaman massal ini telah menewaskan 6 orang, yaitu 5 perempuan dan 1 laki-laki.
Sementara 12 lainnya terluka dan salah satunya merupakan bayi berusia 9 bulan.
Komisioner Polisi New South Wales mengatakan pelaku melakukan penusukan diduga terkait dengan masalah kesehatan mental.
Last 4 to 5 years would be the most contact we have had with him. During that contact,
We are aware that this individual has suffered from mental health.
Pelaku, Joel Koci, ditembak mati oleh seorang petugas polisi perempuan di tempat kejadian.
Sementara itu, pusat perbelanjaan tersebut masih ditutup pada hari Minggu dan polisi masih terus melakukan olah tempat kejadian perkara.